PDI Perjuangan hari ini menggelar rapat kerja nasional keempat di G Expo Kemayoran, Jakarta.
Sebagai tradisi Rakernas, Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri menyampaikan pidato politik pembukanya.
Dan selanjutnya menyampaikan pidato secara tertutup di dalam menggembleng seluruh partai.
Kita akan pantau bagaimana perkembangan dari Rakernas PDI Perjuangan.
Sudah bergabung koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu.
Rio, selamat sore. Poin apa saja yang bisa Anda highlight dalam pidato yang disampaikan oleh Ketua Umum PDIP?
Kemudian baca pres dari PDIP Ganjar Pranowo dalam Rakernas pada hari ini?
Ya, selamat siang Tiffany. Memang benar sekali baru saja kami menyaksikan
Bagaimana jalannya pidato pembukaan yang dilakukan oleh tiga kader PDI Perjuangan.
Dari satu Ketua Umum Megawati Soekarno Putri yang tadi menyampaikan pidatonya selama kurang lebih hampir 50 menit.
Lalu kemudian dilanjutkan oleh baca pres dari PDIP Ganjar Pranowo dan juga ditutup oleh Presiden Joko Widodo.
Bagaimana dalam ketiga pidato politik yang disampaikan oleh ketiga kader PDI Perjuangan ini.
Sepertinya ingin menyampaikan bahwa PDIP masih solid menuju Pilpres 2024 yang akan datang.
Bagaimana PDIP hingga pada hari ini masih terus menerima atau menyadari ada sejumlah.
Tantangan politik dari sejumlah dinamika yang terjadi.
Bagaimana kita ingat baru-baru saja anak dari keluarga Presiden Jokowi.
Kaesang Pangarep yang baru saja dipilih ataupun didapuk sebagai Ketua Umum PSI.
Begitu tidak memilih untuk mengikuti keluarganya baik dari Gibran Rakabuming Raka dan juga Presiden Jokowi.
Lalu kemudian adanya manuver ataupun isu bahwa Presiden Jokowi mendukung Prabowo Subianto dalam Pilpres 2024.
Ini nampaknya dijawab dalam pidato yang sudah dilakukan.
Pada beberapa saat yang tadi.
Bagaimana tadi yang pertama dari pidato Megawati Soekarno Putri, setidaknya ada satu tradisi baru.
Yang kemudian dilakukan oleh Megawati dalam Rakernas keempat hari ini.
Bagaimana sebelumnya dalam rakernas-rakernas sebelumnya kita tidak pernah melihat bagaimana Megawati membawakan sebuah pantun begitu.
Walaupun harus saya katakan tidak berirama di akhir.
Namun seperti pantun yang tadi dia sampaikan sebelum tutup dari pidatonya.
Bagaimana Megawati menyampaikan bahwa jangan pernah gentar.
Diterjang badai, karena apa pun badai pasti berlalu.
Ini artinya memang Megawati menyadari bahwa adanya sejumlah dinamika politik yang mungkin ingin memecah belah kadernya jelang pendaftaran Pilpres 2024 pada pertengahan bulan Oktober yang akan datang begitu.
Dan ia juga menutup pantunnya dengan matahari akan selalu terbit di ufuk timur, saudara sekalian.
Dan ini disampaikan di depan Presiden Jokowi dan seluruh kader PDI Perjuangan yang telah hadir dalam Rakernas hari ini.
Dalam pidatonya Ganjar Pranowo juga sempat menyebut sedikit memuji bahwa Presiden Jokowi lah yang selama ini menjadi mentornya dalam berpolitik begitu.
Bagaimana Presiden Jokowi ini selalu menuntunnya hingga pada saat hari ini Ganjar maju sebagai bakal calon presiden dari PDI Perjuangan.
Dan tadi yang juga sempat Anda sebutkan bagaimana Presiden Jokowi dalam pidatonya ini menyebutkan walaupun merespon terkait dengan politik kedaulatan pangan yang tadi dibawa.
Yang menjadi salah satu tema dari Rakernas keempat PDIP ini.
Tadi Jokowi juga sempat menyebutkan bahwa ia selalu setuju dengan apa yang disampaikan oleh ketua umumnya Megawati Soekarno Putri.
Apalagi seperti yang tadi saya disebutkan bahwa ia sempat membisiki Ganjar terkait jika nantinya Ganjar terpilih menjadi presiden.
Begitu, hari pertama yang harus dilakukan Ganjar adalah membenahi ataupun mengejar kedaulatan pangan bagi masyarakat Indonesia.
Dan ditutup dengan pernyataan yang cukup meyakinkan oleh
Presiden Jokowi bahwa saya yakin bahwa Pak Ganjar akan mampu membawa Indonesia menuju kedaulatan pangan Indonesia.
Artinya dari ketiga pidato politik yang dilakukan, meskipun hanya sedikit sekali yang disampaikan oleh ketiga tokoh ini.
Namun setidaknya bisa memberikan gambaran bagaimana PDIP siap untuk mendaftarkan capresnya dalam Pilpres 2024.
Meskipun hingga pada saat ini belum sampai pada keputusan calon wakil presiden.
Bagaimana tadi kalau kita lihat di dalam setidaknya dari 5 nama yang selama ini beredar.
Ada Sandiaga Uno dan juga Mahfud MD yang turut hadir dalam Rakernas pada hari ini.
Namun dari beberapa informasi dari Sekjen PDIP Hasto Kristianto yang juga sempat menyebutkan.
Mungkin saja Rakernas pada hari ini ataupun dalam 3 hari ini tidak akan memutuskan nama calon wakil presiden yang akan mendampingi Ganjar Pranowo.
Namun tentu mari kita akan tunggu bagaimana dinamika Rakernas pada hari esok dan juga hari ketiga.
Bagaimana besok akan membicarakan.
Terkait dengan pemenangan pemilu legislatif.
Dan hari terakhir akan ditutup dengan pembicaraan ataupun pidato Megawati Soekarno Putri.
Terkait dengan pemenangan Pilpres 2024 yang akan datang.
Baik, terima kasih Ausriun Dholu atas laporan Anda.
Langsung dari Rakernas keempat PDI Perjuangan.
Selamat sore, selamat kembali bertugas.